Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap pengusaha beserta Ketua dan Wakil Ketua Pengadilan Negeri Medan.
Dua hakim, serta dua panitera di kantor Pengadilan Negeri Medan.
Salah satu hakim yang ditangkap merupakan hakim yang memvonis bersalah Meliana.
Atas kritik volume suara azan beberapa saat yang lalu.
Rabu, sekitar pukul 00.15 waktu Indonesia Barat.
Tamin Sukadi tiba di Gedung Merah Putih Komisi Anti Rasuah Jakarta.
Tamin merupakan pengusaha yang terjerat dalam operasi tangkap tangan bersama Hakim Tipikor dan Panitera Medan.
Tamin baru menjalani sidang putusan di Pengadilan Negeri Medan pada Senin lalu.
Ia divonis 6 tahun penjara dan denda 500 juta subsidiar 6 bulan.
Dalam kasus korupsi lahan bekas hak guna usaha PTPN 2.
Selasa pagi, tiga hakim Tipikor yang memvonis Tamin ditangkap dalam operasi tangkap tangan.
KPK di ruang B.
Kantor Pengadilan Negeri Medan, Jalan Pengadilan.
Mereka adalah Ketua Majelis Hakim Wahyu Prasetyo.
Serta hakim anggota Merauke Sinaga dan Mary Purba.
KPK juga menangkap Ketua Pengadilan Negeri Medan Marsudin Nainggolan.
Serta dua orang panitera Oloan Sirait dan Elvanda.
Serta satu orang lainnya.
Salah satu hakim, Wahyu Prasetyo Wibowo,
Merupakan ketua majelis hakim yang menjatuhkan vonis penjara pada Meliana.
Atas kritik volume suara azan pada

Dalam sidang di PN Medan, majelis hakim yang dipimpin Wahyu.
Memvonis Meliana 18 bulan penjara atas dakwaan penodaan agama.
Namun, putusan itu telah naik banding sehingga belum berkekuatan hukum.
Pasca OTT Hakim Pengadilan Negeri oleh KPK.
Agenda sidang pada Rabu pagi di kantor PN Medan tetap berjalan seperti biasa.
Saat ini hakim senior telah
Ditunjuk menggantikan Ketua PN Medan Marsudit Nainggolan.
Setelah ditangkap dalam operasi tangkap tangan.
Ruangan Ketua dan Wakil Ketua PN Medan disegel penyidik KPK.
Selain ruangan kedua pejabat di Pengadilan Negeri Medan.
Penyidik KPK juga menyegel meja sejumlah hakim yang turut ditangkap oleh KPK.
Humas Pengadilan Negeri Medan, Erin Tuah, mengatakan.
Masih menunggu status yang dikeluarkan KPK terhadap para hakim PN Medan yang terjaring OTT.
Ditunda itu ya, sampai nanti ada kepastian mengenai status mereka. Kita.
Azas kita kan praduga tak bersalah.
Jadi Mahkamah Agung juga bersikap bahwa sepanjang belum ada status mereka.
Dari mahkamah, dari KPK, status mereka masih tetap.
Kecuali nanti bahwa mereka sudah ditetapkan.
Nanti ada pemberitahuan sementara, otomatis nanti majelis akan diganti.
Untuk sementara ya penundaanlah dulu sampai nanti ada kabar dari KPK.

Kita menuju gedung KPK untuk menyimak bersama konferensi pers.
Terkait perkembangan penyidikan dari operasi tangkap tangan di Pengadilan Negeri Medan.
Tadi ditarik ke bawah sehingga kita baru skornya stagnan di angka.
Kemudian saya bacakan saja penjelasan dari OTT yang terjadi kemarin pagi.
Bahwa dalam perkara ini KPK menerima informasi dari masyarakat.
Dan kemudian menelusuri serta melakukan serangkaian kegiatan penyelidikan.
Berupa pengumpulan informasi dan keterangan di lapangan.
Kemudian setelah melakukan cross check ditemukan sejumlah bukti awal.
Pada hari Selasa tanggal 28 Agustus kemarin.
KPK mengamankan total 8 orang di Kota Medan.
Yang pertama adalah saudara TS, ini swasta.
Kemudian saudara SUD atau SUD.
Ini juga staf dari saudara TS swasta.
Kemudian Saudara H, ini panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Medan.
Kemudian Saudari MP, ini hakim ad hoc Tipikor pada Pengadilan Negeri Medan.
Kemudian Saudara WPW, ini Wakil Ketua Pengadilan Negeri Medan.
Yang bertindak sebagai ketua majelis dalam perkara ini.
Kemudian saudara M.
N, Ketua Pengadilan Negeri Medan.
Saudara SMS, Hakim Pengadilan Negeri Medan.
Dan Saudara OS, panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Medan.
Pertama, tim mendapatkan informasi dugaan penerimaan uang oleh H.
Panitera pengganti PM Medan.
Yang diduga diperuntukkan untuk hakim MT, hakim ad hoc di Tipikor Medan.
Kemudian terkait informasi tersebut.
Tim mengamankan H, panitera pengganti, pada tanggal 28 Agustus tahun 2000.
Sekitar pukul 8 di sekitar kantor Pengadilan Negeri Medan.
Dari tangan H, panitera pengganti tersebut.
Tim mengamankan uang sebesar Singapura dolar 130.000.
Jadi dalam amplop coklat, tim kemudian langsung membawa saudara.
Ke kantor Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara untuk dilakukan pemeriksaan awal.
Kemudian berikutnya tim KPK lainnya mengamankan saudara Sud.
Atau SUD staff dari saudara TS.
Sekitar pukul 9 di kediamannya Jalan Cendrawasih, Kota Medan.
Saudara Sud kemudian dibawa ke kantor Kejati Sumut untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Secara paralel tim mengamankan TS.
Di kediamannya di Jalan Tamrin sekitar pukul 9.
Tim kemudian melakukan pemeriksaan awal di rumah TS.
Berikutnya, KPK juga mengamankan berturut-turut Hakim MP, SMS.
WPW bersama Kepala PN Medan Saudara MN.
Di kantor Pengadilan Negeri Medan sekitar pukul 10 pagi.
Selain itu tim juga mengamankan seorang panitera pengganti saudara OS.
Di Pengadilan Negeri Medan.
Kelimanya kemudian dibawa ke kantor Kejati Sumut.
Untuk menjalani pemeriksaan awal.
Untuk pemeriksaan lanjutan, tim memberangkatkan 7 dari 8 orang.
Yang diamankan dalam tiga penerbangan.
Saudara Sud, H, TS, dan MN tiba di gedung KPK sekitar pukul 23.30 kemarin.
Kemudian Hakim MP 3 di gedung KPK hari ini sekitar pukul 8.40.
Terakhir saudara WPW dan SMS.
Tiba di gedung KPK hari ini sekitar pukul 11.30.
Diduga pemberian TS kepada MP terkait putusan perkara tindak pidana korupsi.
Nomor perkara 33 garis miring Pit Sus garis miring TPK.
garis miring pn medan dengan terdakwa tamin soekardi

Terdakwa Tamin Sukardi yang ditangani Pengadilan Tipikor pada Pengadilan Negeri Medan.
Kemudian pemberian diduga dilakukan melalui perantara.
Panitera pengganti Saudara H dan sopir MP.
Berikutnya, pemberian diduga untuk mempengaruhi putusan majelis hakim.
Dalam putusan yang dibacakan tanggal 27 Agustus.
TS dihukum pidana 6 tahun dengan denda 500 juta.
Subsidiar 6 bulan kurungan dan uang pengganti 132 miliar.
Vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa.
Yang menuntut 10 tahun pidana penjara dengan 500 juta dan subsidiar 6 bulan kurungan.
Dan uang pengganti 132 miliar.
Kemudian Hakim MP merupakan salah satu anggota majelis hakim.
Menyatakan dissenting opinion dalam vonis tersebut.
Selanjutnya, sebelum kegiatan tangkap tangan dilakukan,
Diduga sebelumnya telah terjadi pemberian Singapura dolar 150.000.
Kepada hakim MP.
Pemberian ini merupakan bagian dari total Singapura dolar 280 ribu.
Yang diserahkan TS kepada H melalui orang kepercayaannya.
Pada tanggal 24 Agustus 2018 di Hotel JW Marriott di Kota Medan.
Sehingga total pemberian yang telah terrealisasi dalam kasus ini adalah
Yang 130.000 ditemukan tim KPK di tangan H.
Sedangkan yang 150.000 diduga telah diterima hakim MP.
KPK mengidentifikasi penggunaan sandi dan kode dalam komunikasi dalam perkara ini.
Seperti pohon berarti utang, eh sorry, pohon berarti uang dan kode untuk nama hakim seperti ratu, kecantikan, dan sebagainya.
Setelah melakukan pemeriksaan awal pasca tertangkap tangan yang dilanjutkan dengan gelar perkara.
Disimpulkan ada dugaan tindak pidana korupsi.
Menerima hadiah atau janji oleh Hakim Pengadilan Negeri Medan secara bersama-sama.
Terkait perkara yang diserahkan kepadanya untuk diadili.
Kemudian berikutnya KPK meningkatkan status penanganan perkara kepenyidikan.
Serta menetapkan 4 orang tersangka, yaitu.
A yang diduga sebagai penerima.
Kemudian saudari MP.
Pada Pengadilan Negeri Medan.
Yang diduga sebagai pemberi.
Kemudian saudara HS.
Orang kepercayaan dari TS.
Pasal yang disangkakan adalah sebagai pihak yang diduga menerima.
MP dan H disangkakan melanggar pasal 12 huruf C atau pasal 12 huruf A.
Atau pasal 11.
undang undang nomor sebelas tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
sebagaimana telah diubah dengan undangan nomor dua puluh tahun dua ribu satu
2001 juncto pasal 55.
Ayat 1 ke 1 KUHP.
Sebagai pihak yang diduga memberi.
TS dan HS disangkakan melanggar.
Pasal 6 ayat 1.

Pasal 5 huruf 1 pasal.
5 ayat 1 huruf A atau pasal.
13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 Jungto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
KPK mengingatkan agar kepada tersangka HS yang diduga memiliki peran yang sangat penting dalam ini.
Segera bersikap kooperatif dan segera menyerahkan diri kepada KPK.
Demikian kami bacakan kronologis dan pointers untuk konferensi pers ini.
Saya persilakan Mas Febri untuk melanjutkan.
Terima kasih Pak Ketua. Berikutnya silahkan Pak Sunarto atau Pak Suhadi. Silahkan Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Bahwa merupakan satu keprihatinan yang benar-benar ya,
selamat siang salam sejahtera untuk kita semua
Saya juga masih sebagai pelaksana tugas Ketua Kamar. Baru saja kita simak pernyataan pers dari KPK terkait dengan operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK pada tanggal 28 Agustus 2018 terhadap 8 orang.
Pegawai negeri dari Pengadilan Negeri Medan. Empat orang sudah ditetapkan sebagai tersangka dengan kerugian negara mencapai 280 ribu Singapura dolar terhadap kasus pemenangan untuk mendapatkan.
Pembebasan lebih ringan terhadap kasus tindak pidana korupsi dan saat ini Pengadilan Medan ataupun KPK sendiri masih menggelar konferensi pers dengan empat orang tersangka.
saya berterima kasih kepada pak ketua dan pak ketua keputusan